Tapi kalau berbicara soal Ramadan, ini kan momen yang sangat menjadi apa ya?
Banyak orang membagi-bagikan berkah, membagi-bagikan amal, membagi-bagikan makanan.
Momen untuk salah satunya juga bersafari.
Betul, safari kali ini Presiden Jokowi yang bersafari membagi-bagikan.
Tetap ini presiden Tapi ada konsistensi dari presiden, apa Puspa. mendekatkan diri.
Tidak hanya di bulan suci Ramadan, tapi bulan-bulan sebelumnya juga banyak bagi-bagi hadiah.
Terutama hadiah sepeda.
Itu dia sepedanya nggak bisa habis.
Kali ini agak spesial karena momennya bulan suci Ramadan tadi.
Dalam kunjungan ke Pondok Pesantren Asyariah di Wonosobo, Jawa Tengah.
Presiden Jokowi menegaskan pentingnya persatuan bangsa di tengah keberagaman ras, suku, dan agama di tanah air.
Ini Presiden Jokowi juga sempat belajar beragam bahasa daerah di Jawa Tengah.
Dan juga menggelar kuis unik yang mengundang gelak tawa ribuan santri.
Presiden Jokowi beserta rombongan Jumat malam tiba di Pondok Pesantren Asyariah.

Presiden menyempatkan diri turut menjadi jamaah dalam sholat terawih bersama santri.
Usai sholat tarawih, Presiden Jokowi kembali menegaskan pentingnya persatuan bangsa.
Di tengah keberagaman ras, suku, dan agama di tanah air.
Bukan Presiden Jokowi namanya jika dalam setiap kunjungannya.
Tidak memberikan sesuatu yang unik dan mengundang gelak tawa.
Dalam kesempatan itu, Presiden bertanya dan juga belajar sejumlah bahasa.
Serta aksen Jawa Tengah bagian barat yang terkenal unik dan memiliki aksen yang khas.
Gelak tawa pun membahana saat presiden meminta santri melakukan gerakan pencaksilat.
Namun saat maju, santri tersebut justru hendak membaca Pancasila.
Sampai akhirnya dengan gerakan sebisanya.
Taufik, santri asal Pemalang ini akhirnya mendapatkan hadiah sepeda dari presiden.
Senang sekali. Tadi disuruh apa sama Pak Jokowi?
Cuma saya kan tadi dengarnya cuma bisa baca Pancasila. Ya,
Tadi Pak Jokowi bilang suruh sila, tapi dengarnya Pancasila.
Tapi Pak Jokowi tetap ngasih sepeda ya?
Selain sholat tarawih berjamaah, Presiden Jokowi juga memberikan zakat sebesar 475 juta rupiah.
Yang diwujudkan berupa barang untuk santri di Ponpes Asyariah.